Haru dan nostalgia membanjiri lini masa media sosial dari warganet yang mengenang masa-masa jaya aplikasi Path.
Sempat bertahun-tahun menjadi media sosial favorit ya di tanah air.
Seperti apa perjalanan Path hingga akhirnya mengumumkan katanya saya akan tutup per 18 Oktober mendatang.
Jadi sebelum kita bye bye path, nggak boleh kacang, kacang nggak boleh lupa kulitnya ya.
Kita akan melihat bagaimana 8 tahun, bukan waktu yang sebentar loh.
8 tahun perjalanan Path menemani masa-masa Anda, membagikan masa-masa Anda di media sosial selama 8 tahun belakangan.
Kita lihat ini dia yang pertama. Di 2010 Path pertama kali diluncurkan.
Tepatnya pada bulan November 2010 berkat penggalangan dana oleh para pendirinya.
Yaitu ada Dave Morin, kemudian Sean Fanning, dan juga Dustin Merrill.
Nah, Path resmi diluncurkan, berapa dananya?
Dananya sebesar 2,5 juta US dollar, dolar Amerika Serikat.
Dan di pada Februari 2011 waktu itu.
Path menolak tawaran ada akuisisi dari Google sebesar 100 juta US dollar ya.
Atau setara 1,4 triliun rupiah.
Kita ke slide berikutnya.
Oke, nah ini juga yang terjadi waktu itu Anda melihat bagaimana Path menjadi salah satu platform.
Atau jejaring media sosial yang punya keunggulan adalah.
Bagaimana Path punya eksklusivitas.
Atau berteman paling tidak.
Ada 50 teman Anda yang terkoneksi dengan Anda. Kemudian.
Terutama yang cukup.

di dalam auron
50, jadi akhirnya
Tambahan lagi 150. Dan
Waktu itu juga pada 2014 akhirnya dari 150 Anda bisa mencapai 500 teman yang terkoneksi dengan Anda di Path.
Nah, tidak hanya itu, melalui Path juga segala momen yang Anda bagikan, foto, atau Anda sedang mendengarkan musik apa.
Atau Anda sedang menonton film apa, ini integrated atau terintegrasi ke beberapa platform media sosial lainnya.
Ada Twitter, ada Facebook, ada Foursquare, dan juga ada Tumblr.
Kemudian di Desember 2011, Path diunduh 1 juta kali hanya dalam waktu 2,5 minggu saja.
Aplikasi ini juga digunakan oleh 300 ribu penggunanya per hari.
Makanya jumlah pengguna Path di Indonesia itu yang terbesar dibandingkan negara lain, jadi 4 juta.
Juta pengguna Path yang ada di Indonesia ya.
Oke, kita ke slide.
Berikutnya, di April 2012, Path kembali mengantongi pendanaan sebesar 30 juta US dollar yang dipimpin oleh Redpoint Ventures.
Path juga sempat tersandung kasus di Februari 13, jadi perjalanan 8 tahun tidak berjalan mulus.
Ada juga kerikil-kerikilnya, yaitu salah satunya ketika waktu itu Komisi Perdagangan Federal Amerika Serikat mendenda Path sebesar 800 ribu US dollar.
Lalu kita lihat di Februari.
Nah, berkat perkembangannya yang cukup baik, fantastis juga angkanya menunjukkan angka fantastis di Indonesia.
Di Februari 2015, akhirnya Path membuka kantor perwakilannya di sini.
Dan hasilnya apa?
Dari total 4 juta pengguna Path yang ada di Indonesia, terbesar di dunia.
Angka ini menjadi salah satu yang terbesar ya.
Lalu kita lihat di slide berikutnya, di bulan Mei 2015 ini merupakan salah satu momen atau langkah besar yang dilakukan oleh Path.
Di tahun 2015 adalah Path dijual ke media milik Korea, yaitu di Kakao Corp, Daum Kakao Corp.
Ini resmi dijual yang juga merupakan induk perusahaan dari KakaoTalk.
Nah, banyak analisa kemudian menyebutkan sejak dijual kepada KakaoTalk inilah yang menyebabkan katanya masa-masa gelap Path.
Jadi kesuksesan atau keberhasilannya ini karirnya meredup lah bahasa gampangnya ya.
Path juga semakin kehilangan pamornya dan juga mulai
Ditinggalkan oleh penggunanya seiring bertumbuhnya banyak sekali aplikasi media sosial lainnya seperti Instagram.
Dan di 17 September 2018, Path pun akhirnya mengumumkan katanya akan resmi tutup pada 1 Oktober 2018.
Nanti Path sudah tidak tersedia lagi di iTunes serta Google Play.